Internet of All Things dan teknologi digital kini sudah merupakan kebutuhan mendasar bagi semua orang.
Nah, akses internet ini sangat penting bukan saja untuk konektivitas.
Tapi bisa juga meningkatkan kesejahteraan masyarakat dan juga bisa mengembangkan perekonomian suatu bangsa.
Belum lagi untuk meningkatkan kualitas SDM-nya.
Nah, walaupun penetrasi internet di Indonesia sudah semakin membaik.
Namun masih ada saja daerah-daerah yang masih belum mendapatkan kualitas internet.
Ataupun konektivitas yang maksimal.
Insight with Desi Anwar kali ini akan melihat apa-apa saja strategi dan juga yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk memperbaiki konektivitas dan juga.
Memastikan bahwa konektivitas di Indonesia itu betul-betul sama ratanya.
Halo, selamat siang Mbak Desi.
Halo, ini Pak Budi Arie Setiadi. Ini Menkominfo kita yang baru ya.
Kantornya yang baru.
Dan Pak Budi ini kita sudah 3 bulan sekarang.
Dikit lagi 3 bulan dan tentu saja Pak Budi kita ingin mengetahui ya apa-apa saja.
Mungkin dalam waktu yang singkat ini, tapi lebih penting lagi.
Ke depan apa saja yang masih perlu dilakukan bagi Indonesia itu untuk mengembangkan ini konektivitas?
Makin digital makin maju, dan ini ada kemejanya Indonesia Terkoneksi.
Oke, mungkin kita, Pak Budi, kita duduk di
ya satu purwok fiain
nasional perusahaan likigi
sudah memberengan dan dikonsentrasi
Program akselerasi transformasi digital di tanah air menunjukkan pertumbuhan yang sangat baik.
Karena mampu memberi kontribusi positif terhadap pertumbuhan ekonomi nasional dari sektor digital.
Jika didukung oleh pertumbuhan pelaku ekosistem digital yang masif,
Ekonomi digital Indonesia diprediksi akan tumbuh hingga 360 miliar US dollar atau sekitar 5,5 triliun rupiah pada 2030.
Oleh sebab itu, pemerintah melalui Kementerian Komunikasi dan Informatika terus berupaya mendorong penguatan ekosistem digital.
Salah satunya lewat strategi pembangunan infrastruktur digital.
Penataan dan pembangunan infrastruktur digital memegang peran penting dalam mendukung upaya pemerintah.
Dan penguatan ekosistem digital guna menjembatani kebutuhan seluruh masyarakat tanah air.
Desi Anwar kali ini bersama Menteri Komunikasi dan Informatika Pak Budi Arie Setiadi yang sejak tanggal 17 Juli tahun ini menjabat sebagai Menkominfo kita yang baru, Pak Budi. Ini untuk pertama kalinya nih kita bertemu wawancarai Pak Budi, dan kalau kita sebenarnya melihat ya, ini kan Pak Budi masuk masih ada satu tahun lagi.
Dari periode kedua Pak Jokowi.
Nah, sementara itu sebenarnya roadmap dari digitalisasi dan konektivitas ini kan sudah ada.
Sepanjang 9 tahun lah Jokowi menjabat.
Nah, kira-kira ya kita kan tahu konektivitas khususnya dari yang terdepan, terpencil, tertinggal dan lain sebagainya.
Menjadi prioritas ya, penyamarataan akses khususnya terhadap teknologi itu sangat penting.
Bagaimana bisa diupdate apa yang sudah dibangun, dikembangkan, dan bagaimana?
3 bulan terakhir ini kira-kira apa yang dilakukan Pak Budi?
Dalam konektivitas ini kan ada dua isu utama.
Jadi coverage-nya sudah menjangkau seluruh wilayah Indonesia.
Karena Indonesia ini daratan kita ini

Lautnya dua kali.
Berarti sekitar 380 juta hektar.
Kalau digabung bisa hampir 580 juta hektar.
Luas, Indonesia itu negara yang sangat luas.
Nah, apalagi geografisnya darat, laut, udara, pegunungan, dan sebagainya. kepulauan
Menantang lah untuk Jadi menantang lah.
Challenging untuk sebuah perencanaan.
Selanjutnya itu coverage.
Coverage kita kalau menurut data.
Jadi masih ada 22 wilayah kita yang belum tercover oleh sinyal internet.
Selanjutnya kita bicara soal quality.
Kecepatan internet kita 22.
Ini kan cepat.
Tangan sendiri. Iya. Jadi.
masih kadang kadang juga berbeda
masih agak lemot lah masih kadang kadang juga berbeda
Wilayah.
malah blank spot
malah blank spot atau lemot
Blank spot atau lemot.
Nah, harus diakui kita ini.
Dengan kecepatan 22 Mbps ini.
Kita ini masih peringkatnya masih termasuk terbawah di dunia.
Bahkan di ASEAN kita cuma menang dari Myanmar.
Artinya udah papan bawah.
Karena Myanmar di bawah kita.
Yang lain di atas kita.
Tapi jumlah populasi kita juga menjadi challenge.

Jadi di dunia kita peringkat ke 98 dunia untuk kecepatan internet.
Karena ada sebuah penelitian yang dilakukan oleh Google.
Jadi peningkatan kualitas kecepatan internet itu juga sangat penting buat kita.
Jadi dua isu tadi.
dari segi coverage apa apa saja yang sudah dianggap
Coverage tadi saya sebutkan mengenai luasan wilayah kita.
Pegunungan, belum demografi kita, geografi kita di daerah Papua, Indonesia Timur yang betul-betul menantang.
Kepulauan dan sebagainya.
Mungkin Jawa, Sumatera sudah lebih.
78% itu. Tapi kalau di
Timur mungkin Tapi yang di timur masih belum rata.
Makanya kan kita fokus, Kominfo juga fokus kepada daerah-daerah.
Terluar, terdepan, dan tertinggal. Iya.
Sehingga kami dimandatkan lewat Bakti Kominfo untuk mengcover wilayah-wilayah di 3T.
Karena belum komersial.
Kalau komersial semua operator seluler sudah mau masuk.
Tapi kalau ketika belum komersial.
Terlalu besar lah ini investasinya bagi.
Selain investasinya, OPEX-nya juga besar.
Misalnya satu BTS itu biayanya itu sekitar 25 juta.
Hanya untuk satu.
Ibaratnya satu BTS ini 25 juta sebulan untuk OPEX.
Nah, sekarang bayangin kalau 25 juta sebulan.
Kalau katakanlah satu orang sebulan 100 ribu.
Mau berapa pelanggan di situ?
Sedangkan satu BTS di Indonesia Timur rata-rata paling cuma melayani 6, 12 orang.
Jadi mau tidak mau pemerintah harus hadir. Pemerintah harus hadir. Nah, jadi
Jadi hitungannya udah bukan komersial.
Tapi bagaimana negara hadir untuk menyediakan bandwidth untuk rakyat. Iya.
Ini bagian dari kita harus inilah mengurangi kesenjangan juga.
Karena tadi dikatakan kalau ada konektivitas perekonomian.
Jadi infrastruktur digital ini penting.
Jadi kan gini loh, ada tiga isu penting di dunia dalam hal kaitan dengan digitalisasi.
Yang pertama adalah infrastruktur digitalnya.
Yang kedua upskilling digital.
Dan yang ketiga security in digital.
Nah, dari tiga isu itu kan kita lihat infrastruktur digital kita perlu peningkatan kualitas.
Yang kedua, upskillingnya.
Bagaimana digital talent kita.
Dari SDM-nya. Bagaimana SDM kita dalam menyikapi kemajuan digitalisasi ini.
Oke, nah kita mulai dari yang pertama dulu.
Karena tanpa infrastruktur ya jelas kita tidak banyak bisa melakukan apa-apa.
Kan itu berarti sekitar 210 juta orang itu sudah menikmati lah.
Tapi untuk ini berarti berapa jumlah BTS yang kita miliki saat ini?
Dan kira-kira masih berapa yang diperlukan?
Khususnya itu di mana mana saja, Pak Budi?
Dan apa ini kalau kita lihat mappingnya tentu saja.
Jawa dan daerah yang padat populasinya sudah lebih baik.
Tapi di mana mana saja dan kira kira berapa serta investasi tadi yang dibutuhkan.
Dari APBN-nya itu yang.
Gini, memang kita perlu punya roadmap tentang digitalisasi.
Di mana infrastruktur digital itu menjadi penting.
Tetapi kita juga harus sadar bahwa teknologi kan berkembang terus.
Sekarang nanti bulan tahun depan akan keluar yang satu access point.
Jadi kecepatannya juga gitu.
Nanti sebentar lagi akan keluar yang bisa sampai sekarang ini udah keluar yang 5 kilo.
Jadi lebih powerful.
Ini lebih powerful.
kekuatannya jauh lebih
Investasinya jauh lebih.
Jadi lebih murah.
Tapi ada kira-kira ballpark ininya yang dibutuhkan dan kira-kira berapa lagi rencana Bakti untuk.
Kita kan harus punya standar.
Kecepatan kita berapa.
Kita sekarang sudah 4G.
Ya, 4G kan itu kan mandat.
4G itu kan udah sementara kita udah bicara 5G. 5G.
Nah, 5G ini memang belum terrealisasi secara maksimal.
Karena 5G ini teknologi yang memerlukan turunan-turunan lainnya dari industri telco ini. Gitu loh.
Nah, sekarang pertanyaannya adalah berapa kecepatan yang bisa diakses untuk Indonesia bisa Negara. maju.
Tapi kalau di tempat lain ya 5G itu sudah keniscayaan lah, Pak.
Loh enggak, 5G pasti dong.
Walaupun sekarang sebentar lagi di Barcelona tahun depan kita udah ngomong bukan 5,5 gitu loh.
Nah, kita sementara 5G belum maksimal.
Nah, memang 5G ini kan keperluan turunan untuk IoT, Internet of Things, untuk artificial intelligence dan sebagainya.
Jadi pengembangan teknologi telekomunikasi ini juga memerlukan pertumbuhan, pergerakan atau kemajuan dari turunan yang nanti kan munculnya.
Mau.
Tapi kalau di Indonesia ini berapa persen yang 4G, berapa persen yang 5G? Kita rata-rata masih
Atau bahkan di daerah juga masih ada yang 3G jangan-jangan. Mbak Desi.
Kalau menurut teman-teman di industri telco, dari yang lompat itu dari 3G ke 4G.
Nah, kalau 4G ke 5G ini lompat tapi nggak terlalu apa Signifikan lah.
Karena isunya udah dari 3G ke 4G itu udah langsung dari SMS ke Langsung.
Kita kan udah nggak bisa gambar, bisa video segala.
Memang lompat tuh dari 3G ke 4G.
Nah, 4G ke 5G itu isunya cuma kecepatan.
Dulu cuma 50, 100 Mbps, dia lompat ke 1 giga.
Jadi ke 5G itu isunya kecepatan.
Nah, kalau begitu kita.
Nah, sementara kalau kita mengkonsumsi nonton YouTube paling 8 mega perlunya.
Jadi apakah kita perlu yang 200 Mbps?
Pasti industri yang lain.
Kalau kita untuk mengkonsumsi adik-adik misalnya mau lihat Facebook paling 2 Mbps cukup. Iya.
Kalau kita udah bicara 8 Mbps.
Terus kalau kita punya kecepatan 200 sampai 1 giga itu untuk apa?
Pasti untuk IoT.
Nah, itu bisa mungkin untuk pendidikan, untuk masalah kesehatan, kedokteran, semuanya.
Beneran mau operasi pakai teknologi.
Dibantu oleh dokter. Oke.
Mandat Presiden ke saya itu adalah menyelesaikan sekitar 5.500 BTS.
Karena saya sudah janji akhir tahun ini harus.
Kalau gitu mungkin kita nggak usah bicara mengenai BTS itu kan hanya.
BTS ini kan satu teknologi. Karena yang lagi tren sekarang itu adalah fixed mobile convergence.
Jadi digabungkan teknologi fixed wireless lewat fiber optic dengan fiber optic, satellite, Oke. wireless termasuk satellite.
Yang kita miliki sekarang, oke, yang jelas ini kan harus ada yang pertama mengisi kekosongan di yang tadi 3T.
Itu kan dulu Pak Budi kan.
Wamen ini desa tertinggal. Ya, Wamen desa. Jadi paham Jadi
Jadi paham ya, oke.
Dari mapping kita memang paling banyak Indonesia Timur. Seperti.
Nah, Indonesia Timur kan.
Persoalannya begini, daerahnya luas.
Jadi secara komersil mungkin.
Mungkin tidak menarik bagi.
Kalau banyak penduduk tetap komersial.
Tapi ini kan udah penduduknya sedikit.
Skala ekonominya tuh.
Nggak dapat kalau di.
Dikerjakan atau dikalkulasikan.
Tapi mau tidak mau ini harus.
Tapi negara harus hadir.
Dalam satu tahun ke depan kira-kira bisa nggak?
Cuman kan ada disrupsinya.
Nah, salah satu teknologi.
Disrupsi teknologi di.
Konektivitas atau internet kan.
Kalau satelit kan nggak perlu apa.
Pokoknya rumah dikasih ini.
Penerima mau rumahnya jauh-jauh.
Dua nggak ada masalah.
Karena dia langsung dari.
Apa atas ke bawah kan?
Infrastrukturnya jauh lebih ringan dibanding.
Dibanding dengan kita pakai teknologi.
Konvensional yang cocok untuk daerah perkotaan.
daerah urban gitu

oke jadi yang kita lihat itu adalah kita bisa memiliki teknologi yang cocok untuk daerah perkotaan atau

Fiber optik teman-teman Komisi 1 sudah menggelar.
Fiber optik dalam jumlah yang banyak.
Karena fiber optik itu memang secara teknologi.
Ya, bisa bandwidthnya bisa jauh lebih besar.
Sekarang udah pakai lambda hitungannya.
Kalau dalam istilah teknik udah pakai lambda, jadi bisa.
Jadi satu rumah bisa 10 giga up juga bisa.
Kalau pakai fiber optic.
Target kita apa dari Sabang sampai Merauke termasuk ini kan harus ditanam ya di bawah.
Dalam kesempatan.
Sebuah kesempatan dengan Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia sudah sampaikan.
Kalian jangan jual lagi dong 20 mega.
Kalian langsung jual dong 100 Mbps.
Karena saya challenge ke mereka.
Biaya untuk menjual 10 Mbps.

Jadi kalau kita mau nawarin jasa 10 Mbps sama 100 Mbps tuh.
Cost-nya nggak terlalu beda.
Kenapa nggak kalian 100 Mbps? Langsung saja 100
Sehingga dengan kalau fixnya kenceng, nanti ada apa fixed wireless convergence ini kan bisa meningkatkan kecepatan.
Nah, ini bagaimana? Akan arahnya akan
Kita terus akan komunikasi dengan teman-teman ekosistem industri telco.
Termasuk juga saya sedang meminta tim di sini untuk mengkaji.
Insentif buat operator 5G untuk menggelar.
5G. Oke. Jadi
Ini kan investasinya gede karena jaraknya harus dekat dan kecepatannya luar biasa.
Kita sedang membuat skema-skema memberi insentif kepada mereka.
Tapi kita sebenarnya berapa kilometer atau berapa yang dibutuhkan untuk istilahnya menghidupi ini fiber optics dari Sabang sampai
Teknologi fiber optik untuk negara seluas kita hanya cocok untuk wilayah-wilayah perkotaan atau urban.
Jadi kita nggak akan bisa lewat.
Kita harus mix, mix. Oh ya, teknologi laut juga. Sekarang Palapa Ring juga terkoneksi, gitu loh.
Tapi maksud saya fiber optik itu cocok untuk daerah urban.
Sementara daerah-daerah rural yang penduduknya sedikit-sedikit, satu desa cuma 100 keluarga atau 50 keluarga, lebih baik.
Pakai satelit.
Pakai satelit ya.
Gitu. Jadi memang teknologi untuk Indonesia ini kan teknologi nggak bisa bilang satu teknologi untuk semua, tergantung kondisi geografis ya. Iya.
Jadi mau tidak mau kita juga harus punya akses ke teknologi.
Semuanya. Nah, termasuk ini kan soal jasa satelit. Satelit kan sekarang diturunin lagi ke satelit LEO.
Nah, yang Tadinya.
Ini yang dimiliki oleh Elon Musk ini ya, harganya juga lebih murah dan aksesnya juga bisa.
Starlink itu dia satelit jenis LEO ya.

Itu cuman sekarang 300 km.
Jadi harganya bisa jauh lebih terjangkau.
400 kilo, enggak ketinggiannya, jadi 300, 400, sekarang diturunin lagi nih udah 200-an di
Jadi bisa real time katanya.
Jadi dia cepat, dia cepat. Cuman dia karena dia dekat dengan nggak terlalu atau rendah dari bumi, maka dia coverage-nya kan nggak tinggi.
Kalau satelit lebih tinggi kan dia bisa powernya lebih.
Jadi harus banyak.
Harus banyak. Gitu.
Nah, ini bicara mengenai satelit.
Kita kan baru-baru ini meluncurkan satu lagi kan, Satria.
Kira-kira kapan akan betul-betul fungsional, beroperasi, dan dampaknya terhadap penetrasi internet maupun konektivitas kita akan seperti apa, Pak?
Jadi Satria 1 itu sudah di orbit satelitnya sekarang akhir tahun ini dan mudah-mudahan tahun depan bisa udah mulai melayani. Gitu.
Karena dengan teknologi satelit ini kita membantu percepatan.
Untuk wilayah seluas Indonesia ini memang satelit juga salah satu apa?
Teknologi yang tepat gitu loh. Karena nggak mungkin mau menggelar kabel sampai kapan gitu loh.
Masang BTS daerahnya luas-luas gitu. Daerah Indonesia kan luas sekali.
Dan akhirnya cost-nya juga akan jauh lebih besar.
Kalau kayak satelit kan langsung di AT bisa.
Titiknya di bumi, pasang gateway apa tinggal diakses oleh masyarakat atau penduduk.
Jadi seharusnya ketika satelit ini sudah betul-betul jalan bisa melayani, penetrasi internet kita akan langsung. Bisa lebih.
Harusnya langsung Kecepatannya lebih cepat.
Karena Pak Budi ini kan sekarang semua memerlukan investasi, biaya dan lain sebagainya.
Kira-kira berapa ini anggaran dan untuk satu tahun lagi ini kan Pak Budi mau tidak mau kan harus implementasi lah dari road.
Yang pasti gini, mandat Presiden ke saya itu adalah menyelesaikan sekitar 5.500 BTS yang terbengkalai yang kemarin.
Ada berapa?
Tadinya 7.700 rencananya.
Terus akhirnya sekarang udah tinggal.
Dan saya jalani hari ini, nanti juga sebentar lagi saya mau rapat dengan Satgas Bakti Kominfo untuk mendetilkan pencapaian-pencapaian apa saja yang bisa kita lakukan sampai akhir tahun ini.
Karena sudah janji akhir tahun ini harus 5.000 BTS itu harus on air.
Jadi kalau dibilang bisa melayani itu on air.
Bukan.
Bukan tower tanpa kegiatan.
Dia udah menyatakan sinyal dan memberikan layanan ke masyarakat. Tapi
Lima ribu ini sudah dibangun, sudah terpasang?
sudah sudah tinggal on air nya aja
On air-nya Switch on ya.
Memang masih ada beberapa sekitar 500 yang di daerah Papua yang lebih banyak ke ininya ke Kahar.
Yang terpencil. Ya.
Bukan, ada masalah soal.
Oh ya, soal keamanan juga ya. Memang ini kan daerah-daerah sensitif.
Daerah yang memang rawan.
Nah, kalau fiber optic apa nanti yang akan di?
Fiber optik kan teknologinya maju terus, tapi fiber optik itu selalu cocoknya untuk di perkotaan.
Nggak bisa kalau di daerah-daerah rural gitu, menurut saya nggak ekonomis.
Oke, dari 4G ke 5G khusus untuk daerah yang padat, daerah perkotaan.
Kira-kira kapan kita semua akan bisa menikmati? 5G.
Ini kan tahun ini kan awal tahun depan saya akan memberi insentif kepada mereka.
Operator seluler. Kita ayo kita gelar 5G.
Sehingga ketika nanti 6G.
Kita udah lebih siap gitu loh.
Saya nggak, karena kita nggak tahu setelah 5G ini apa.
Mungkin udah AI.
Tapi yang di IKN nanti di ibu kota negara yang baru Nusantara ini langsung 5G dong.
Tapi kan gini, karena 5G itu kan isunya kecepatan. Iya.
Dan kalau begitu mungkin satelitnya juga satelit yang lebih low earth.
Kan Telkom sama beberapa operator seluler kan udah investasi di sana.
Karena sarana dan prasarana telekomunikasi ini kan udah infrastruktur yang penting.
Kita mau melakukan apa pun kalau nggak ada sinyal gimana mau.
Iya, memang. Itu semuanya ujung-ujungnya itu kecepatan.
Optimis, kualitas. Teknologi juga berkembang di dunia.
Sangat pesat ya.
Pesat, lompatannya juga gitu.
Bukan apa-apa Mbak Desi, ini agak menyedihkan juga.
Karena kalau pemerintahan ini digital, apa yang diperlukan sih?
SDM-nya juga harus digital Semua.
Nyan peugah.
ASN juga mesti mindset jadi gini.
Digitalisasi itu nggak cuma soal teknologi, tapi mindset.
ASN kita ini mau punya daya adaptasi terhadap digitalisasi.

itu apa yang dim nellepaskan pamping tau
Pada
Covid itu kan.

Bahwa ini harus dan penting kita miliki.
Indonesia terbuka matanya.
Oh, ternyata infrastruktur digital ini.
Menjadi sesuatu yang penting.
Sama dengan misalnya jalanan, Jalan, air, listrik, dan lain-lain. Nah.
Karena digitalisasi ini kan.
Terus pemerintahan digital.
Nah, habis ekonomi digital apa?
Nah, ini nggak bisa satu jalan satu.
Karena dari ekonomi digital ke masyarakat, kalau masyarakat.
Semua ini kan berubah.
Masyarakat digital kan juga berubah.
Kita juga sebenarnya sudah menjadi masyarakat digital.
Untuk misalnya semuanya serba online.
Di dalam digital society itu kan muncul.
Masa sih kita ketemu di darat?
Di ruang digital isinya caci maki.
Kebun binatangnya di ruang digital.
Nah, ini kan perlu literasi.
Ya, perlu edukasi juga.
Edukasi, sosialisasi.
Tapi kembali ke anggaran.
Kira-kira yang ideal untuk pemenuhan.
Kementerian Kominfo ini.
Setiap tahun menyumbang pendapatan negara.
Hampir 20,5, 25 triliun.
Sementara di anggaran kita ini sekitar 15 triliun.
Jadi ada inilah.
Tapi digunakan untuk.
Untuk pembangunan dan berbagai program.
Kita kan ada.
Kalau ngomong e-gov kita perlu apa?
Perlu data center.
Serta tanah.
Ini pusat data nasional.
Kan penting.
Karena ini merupakan bagian dari pertahanan suatu negara.
Apa kabar dan apa kira-kira yang akan kita.
Tadinya kan kita merencanakan ada tiga.
Satu di Cikarang.
Dua di Batam.
Dan 3 di IKN.
Atau Pusat Data Nasional.
Kita menargetkan di
Akhir.
September.
sebelum akhir september
Sebelum akhir September.
Sebelum pemerintahan ini berakhir.
Yang di Cikarang itu pusat data nasional itu sudah selesai.
Apa artinya pusat data nasional?
Ya, jadi pusat data.
Apakah betul-betul harus punya prosesor di situ?
Server atau kita semua.
Kan sekarang sudah ada cloud.
Saat ini ada 27 ribu lebih.
Yang dimiliki oleh seluruh kementerian lembaga.
Jadi bayangin 27 ribu.
Taruhnya di mana?
Bukan, taruh di server masing-masing.
Saya disusupin judi.
Desa punya, kabupaten punya, kepala dinas punya.
Jadi nggak terintegrasi.
Terus servernya taruh di ruangan kepala dinas.
Nggak dijagain, disusupin lah.
Makanya saya nggak kaget begitu awal-awal ini ada 9.000.
Situs pemerintah disisipin judi online.
Ya karena itu.
Security-nya nggak diperhatikan.
Nah, undang-undangnya, Perkepresnya sudah di ini.
Sistem pemerintahan berbasis elektronik ini kan kita harus lakukan.
Harus mau tidak mau.
Sehingga semua integrasi.
Ini jadi isu penting.
Tapi apa nanti dalam server yang
Ya artinya pusat data nasional artinya nggak usah lah punya semua.
Kayak bank sentral gitu.
Kayak kan kalau bank kan ada.
Nggak usah semua kementerian lembaga punya data server atau apa.
Cukup ditaruh di pusat data nasional.
Atau taruh di cloud.
Karena toh itu juga kalau mas ini servernya.
Server secara bukan secara real life.
Juga ya bisa atau apa pun.
tapi yang pasti kan gini
Kan bisa disabotase, bisa.
Nah, justru itu.
Jadi kan kita juga.
Apa, mendesain supaya ini jangan pakai publik.
Jadi bukan internet.
Kalau untuk pemerintahan intranet.
Jadi saluran yang lebih tertutup.
Supaya data-data kita jangan bocor.
Nah, tapi ini.
Isu perlindungan data pribadi kan jadi penting.
Nah, tapi ini kan apakah kita mau tidak mau kan harus membangun sendiri.
Tidak bisa menggunakan teknologi orang lain.
Sekarang aja kalau kita lihat Amerika Serikat.
Mereka kan nggak mau misalnya ada Huawei, ada ini karena.
Teknologi ya.
Ya, ketergantungan teknologi dan juga mempengaruhi keamanan.
Buat kita adalah kedaulatan data penting.
Makanya Starlink ketika datang ke Indonesia, saya
Asal IP address-nya Indonesia.
Jadi kontrolnya ada di.
Tetap harus ada di Indonesia dong.
Nah, ini nanti.
IP address yang ada di Indonesia, nanti semua orang main judi online sama nonton pornografi pakai Starlink dong.
Kita nggak ada kontrol.
Mereka tanpa Starlink juga sudah melakukan itu, Pak.
Jadi sekarang nanti bentuk dari pusat data nasional ini saya masih.
Untuk apa, seperti apa, dan bagaimana?
Cara memastikan bahwa ini privasi data kita tidak gampang dicuri?
Dengan Menpan RB sebagai kementerian yang bertanggung jawab terhadap konsolidasi kepegawaian di kementerian lembaga di Indonesia.
Bersama kami tentu saja.
Kita terus akan melakukan konsolidasi dan menerjemahkan sistem pemerintah berbasis elektronik ini supaya solid.
Kan ujungnya apa sih?
Digitalisasi ini kalau dalam
Diterjemahin dalam bahasa yang gampang apa sih?
Apa sih e-gov itu apa terjemahannya?
Pelayanan lebih cepat dan lebih mudah. Itu.
Dan lebih transparan.
Yang cepat dan.
2 minggu tinggal 1 menit udah jadi.
Lebih murah juga kan?
Lebih murah, lebih transparan.
Itu berikutnya tuh.
Birokrasi segala macam.
Jadi lebih efisien, lebih efektif birokrasinya.
Tapi kan dua aja intinya tadi yang saya sebut tadi tuh.
Lebih cepat dan mudah.
Itu kan bottom line-nya, bahwa urus turunannya banyak lagi.
Lebih murah, lebih nyaman, lebih transparan, lebih terbuka.
Tapi kan dua itu.
Nah, e-gov itu harus ke sana semuanya.
Mengurus apa-apa nggak sulit, lama.
Jadi kan yang harus dipangkas kan.
Ya, jadi berarti teknologinya itu sangat-sangat penting dan harus kita.
Jadi e-government ini atau sistem pemerintah berbasis elektronik.
Kalau terjemahan bahasa ininya kan sistem pemerintahan berbasis elektronik.
Walaupun kalau bahasa gampangnya e-gov lah.
Nah, e-gov ini ya menjadi keniscayaan juga bagi kita.
Tapi yang penting harus dari segi tadi.
Yang poin ketiga.
nah tadi kan saya bilang nih
Nah, dari.
Tugas dari pemerintahan digital itu apa?
Karena bukan apa-apa, Mbak Desi.
Ini agak menyedihkan juga.
Karena kalau pemerintahan ini digital, apa yang diperlukan sih?
SDM-nya juga harus digital.
Digitalisasi itu nggak cuma soal teknologi.
Nah, survei yang dilakukan oleh
ASN kita ini mau punya daya adaptasi terhadap digitalisasi.
Padahal penggunaan kalau kita hitung ya.
Gadget yang istilahnya smartphone gadget itu.
Jadi kan kita kan isunya kan adaptasi.
Bahwa e-government atau digital.
Pemerintahan digital ini kan udah pasti keniscayaan nih.
Sanggup menerima kecepatan ini gimana?
Harus ada upskilling terus kan.
Tapi kalau kita lihat sebenarnya kalau generation.
Mungkin ASN-nya juga harus ada perubahan dari segi mereka.
Sekarang kan udah bukan waktunya lagi larangan.
Melarang itu.
Dalam demokrasi itu.
Melarang itu jalan yang terakhir sekali.
Dan kalau teknologi susah juga melarangnya.
Jadi kita kan menata, mengatur.
Jadi oke, sekarang kita masuk ke poin kedua ya.
Berarti kan harus ada literasi, harus ada peningkatan.
Cara menggunakan dengan baik dan benar.
Dan juga supaya ya memang digital ini digunakan untuk hal-hal yang sifatnya sangat positif lah.
Bisa dampaknya positif.
Bahasanya begini.
Jadi satu kalimat aja nih.
Digitalisasi itu harus membuat masyarakat lebih produktif.
Produktif kok, tapi ngeposting.
Ya, produktif itu dalam pengertian apa pun.
Kalau kita dulu melakukan pekerjaan.
Satu pekerjaan dilakukan oleh lima orang.
Mungkin dengan digitalisasi bisa 10 pekerjaan dilakukan oleh satu orang. Bisa, ya.
Atau mungkin satu robot yang orangnya tidak melakukan. Gitu.
Jadi memang digitalisasi ini memangkas proses, memangkas waktu, memangkas orang.
Gitu. Itu tantangan kita.
Cuman dari semua itu yang harus kita tekankan.
Terutama buat masyarakat Indonesia.
Sebenarnya digital mindset itu.
Jadi bukan soal teknologinya.
Mindsetnya tuh dalam artian, oh ini udah harus terjadi kecepatan perubahan.
Dan mungkin menggunakan perangkat lebih untuk hal-hal yang tidak produktif.
Indonesia ini termasuk negara yang penggunaan sosial medianya tinggi.
Hampir 3 jam 55 menit.
Ini segala macam.
Nah, kalau itu jadi yang produktif kan.
Misalnya ke hal-hal pengajaran, pendidikan, dan sebagainya. Itu jauh.
Saya mikirnya begini loh.
Kita dulu bikin skripsi.
Di era kita cari ke perpustakaan satu buku aja bisa setengah jam.
Sekarang udah gampang lah.
Sekarang dengan segala macam.
Artinya cari satu buku naskah.
Kita bisa cepat.
Harusnya nanti anak-anak generasi ke depan kan jauh lebih pintar.
Karena informasi terbuka.
Tapi kan siapa yang mau?
Dan menggunakan informasi itu dan bagaimana.
Kalau sekarang kan menulis skripsi tinggal Google, ada Chat GPT dan lain sebagainya.
Jadi mungkin hubungan kita dengan informasi itu juga harus ada harus ada perubahan. Harusnya anak-anak sekarang jauh lebih cepat, Kecepatan.
Nah, apa yang dilakukan untuk meningkatkan literasi ini?
Ada program-program apa saja dan ditargetkan untuk siapa?
Punya beberapa program.
Ini ada anggarannya untuk itu.
Jadi literasi digital.
Terus tapi yang program andalan kita ya Digital Entrepreneurship Academy sama Digital Leadership Academy. Itu.
Itu sudah berjalan?
Sudah berapa kira-kira yang lulus lah dari akademi?
Banyak, angka-angkanya hampir ratusan ribu juga.
Tapi dampaknya sudah mulai terasa belum dari? Terasa dong.
Kan pegawai masyarakat.
Kan kita yang latih juga nih.
Scaling up-nya kan kita melakukan.
Itu kan itu survei. Itu survei.
Ini kan kita latih nih puluhan ribu nih.
Hampir 100 ribu juga.
Semua pegawai Pemda apa kita latih.
Udah nggak gaptek lagi.
Ya paling nggak udah nggak gaptek.
Cuman kan mindsetnya, sekali lagi saya bilang mindsetnya mesti.
Oke, nah sekarang ke literasi masyarakatnya itu sendiri.
Kita ketahui.
Kita sudah literasi digital masyarakat.
Dengan berbagai program tuh.
Paling enggak kita masuk ke kampus-kampus, kelompok-kelompok strategis, mahasiswa dan sebagainya.
Kerjasama dengan pihak.
Dengan literasi digital.

Ini apa sih gunanya sosial media, gimana digitalisasi.
Kalau menurut saya mungkin harus dimulai dari PAUD.
Karena sekarang anak-anak ya.
Mereka cepat sekali.
Mereka kan digital native.
Mereka paling nggak gaptek.
Cuman digunakan untuk apa?
Sehingga mereka ini kan juga ada kaitan dengan kalau ada survei yang terakhir.
Itu anak-anak, khususnya anak-anak kecil yang sudah bisa mengakses.
Mereka itu bisa kena depresi dari segi kejiwaan, mental.
Karena di situ ada ranah untuk bully.
Ranah untuk ya istilahnya untuk berantem.
Sifatnya residu.
residu residu digitalisasi ini kan harus kita perangkat
Sudah harus ada pendidikan ya.
Dari usia dini.
Sebuah kemajuan itu selalu.
Ada sisi positif dan juga kita harus hindari kan sisi negatifnya.
Nah, digitalisasi juga menyisakan sisi negatif.
Nah, ini yang harus kita tata.
Apalagi mendekat dekati.
Pemilu ini kan penting.
Kalau buat Kominfo untuk mendekati pemilu, kita maksudnya pemilu damai.
Tapi ketimbang misalnya pakai undang-undang atau mungkin ngeblokir ngeblokir.
Karena orang juga masyarakat juga mereka selalu bisa mencari jalan keluarnya lah dari situ.
Apa yang paling bisa membuat masyarakat ini istilahnya itu sehat dan resisten terhadap
Tanpa pemerintah harus turun tangan dan menjadi big brother.
Ini nggak boleh.
ini di blokir
sekarang kalau udah bukan waktunya lagi yang melarang
Melarang itu.
Dalam demokrasi itu melarang itu jalan yang terakhir sekali.
Dan kalau teknologi susah juga melarangnya.
Jadi kita kan menata, mengatur.
Nah, misalnya tadi saya bilang kalau hoax, fitnah, ujaran kebencian pasti berhadapan dengan kita.
Karena itu dampaknya kan luar biasa.
Dan ada undang-undangnya.
Dan ada undang-undangnya di Undang-Undang ITE.
Kita pun terus mempertimbangkan karena apa?
Ketika pemerintah meminta take down kepada aplikasi atau platform, itu juga punya konsekuensi menurunkan indeks demokrasi kita.
Tapi kalau yang betul-betul kita terpaksa harus kita.
Jadi kita benar-benar men-take down, memblokir yang betul-betul terpaksa.
Ya udah nggak bisa ini.
Kan kita nggak boleh mempertaruhkan persatuan nasional kita.
Tapi pasti ada backlash lah.
Kalau udah akses ditutup dan lain sebagainya.
Ada kemarin saya sebulan jadi menteri, ada usulan 271 situs radikal terorisme. Terorisme.
Gak apa-apa, itu urusan negara kok.
Negara itu tanggung jawab negara melindungi rakyat.
Daripada kita jadi korban, lebih baik kita blokir aja.
Tapi ITE ini menurut Pak Budi ini bagaimana?
ya ada beberapa
Sebagai inilah.
Untuk demokrasi kita dan penggunaannya selama ini kan kita lihat lebih banyak.
Ada usulan juga dari.

Uh,
Bukan hanya kita yang problem dengan kemajuan digital ini.
Negara Eropa, Amerika juga sama.
Mereka bilang udah kita.
Mereka punya yang mereka usulan namanya social media council.
Karena biar tumbuh dari masyarakat.
Jadi bukan pelarangan, kayak Dewan Pers saja lah.
Kalau ada sengketa selesaikan di Dewan Pers.
Lewat sosial media juga itu.
Jadi bentuknya sebagai semacam clearing house, apa diskusi di sana.
Ada inilah watchdognya. Ya, isi.
Isunya bukan pemerintah.
Ada tokoh agama, akademisi, ya kan, masyarakat.
Wisdomnya biar dapat.
Tapi kalau kita lihat kecenderungannya di sosmed itu justru yang ekstrim-ekstrim itu yang lebih vokal.
Lebih berjamur di situ.
Di Eropa juga udah.
Menurut UNESCO beberapa negara di Eropa dan
Amerika udah mengadop itu.
Kayaknya nggak bisa juga, mereka juga ngadepin.
Kalau enggak, sampah semua juga yang keluar di sosial media.
Jadi kan setiap masyarakat punya wisdom kan.
Saya pikir kita juga perlu dewan sosial media.
Bukan pengawas ya.
Kalau Dewan Pengawas Sosial Media kesannya diawasin, enggak.
Tapi biasanya kalau dalam satu diskusi.
Ini kan diskusi yang istilahnya yang punya pikiran normatif itu lebih cenderung lebih diem.
Dibanding dengan yang vokal.
Nah, ini kan makanya gara-gara sosmed ini kan terjadi polarisasi.
Supaya nanti ke depan ini kita kan memasuki tahun pemilu ya.
Polarisasi ini bagaimana mengelolanya supaya kita tidak terjadi lagi lah.
Seperti dua periode terakhir ini.
Karena itu betul-betul membuat itu kita berantem satu sama lain. Jadi gini.
Intinya pemilu 2024 ini narasinya adalah pemilu damai.
Bahwa pemilu ini harus menawarkan alternatif yang sehat.
Betul ada kompetisi.
Betul ada tensinya akan naik sedikit.
Tapi kita mengharapkan.
Bahwa kontestasi pemilu
Ini lebih terkelola dalam pengertian ini kan kompetisi antar anak bangsa.
Ya, kita menghimbau kepada semua pihak.
Dan juga penyelenggara dan pengawas pemilu seperti KPU dan Bawaslu juga punya peranan.
Dan kita bersama-sama untuk menjaga, khususnya buat kami, ruang digital ini lebih sejuk lah.
Atau mungkin imbauan juga Ya, semuanya ke seluruh para pejabat publik juga, ke politikus.
Supaya tidak istilahnya menciptakan percikan-percikan.
Itu kadang-kadang kan dari statementnya dengan ucapan yang sifatnya populis.
Dan juga fokus kepada hal-hal yang primordial.
Itu kan juga harusnya diberikan imbauan.
Jadi kita selain menghimbau, melakukan sosialisasi, mendekati.
Juga mengajak mereka berdiskusi bahwa ruang digital ini milik kita bersama.
Sehingga yang menjaga ya harus kita. Dan.
Harus mencerminkan. Karena peradaban, tadi saya bilang digital culture.
Ini kan soal peradaban.
Masa orang Indonesia kebudayaan, masa orang Indonesia mau menjadi pencipta barbarian, digital barbarian kan?
Di mana kebun binatang ditampilkan sevulgar itu di ruang media.
Kok jadi kok kita kesantunannya kurang di ruang digital.
Ini kan juga jadi challenging dong buat kita semua.
Ya, justru mungkin karena ini ranah digital.
Jadi orang tuh merasa boleh saja apa pun.
Toh mereka nggak kenal.
Mereka bisa menggunakan nama samaran.
Pakai pseudonim atau pakai robot dan lain sebagainya.
Itu dari kecepatan ya.
Nah, ini kita kembali ke teknologinya itu sendiri.
Kan terus terang bukan kita yang memiliki.
Taruhlah ada Twitter, IG, TikTok itu kan yang memiliki kalau tidak Amerika Serikat, China misalnya.
Bagaimana ke depan, Pak Budi?
Karena kita gunakan seolah olah kita yang menciptakannya.
Padahal ini bukan.
Ini adalah bisnis yang dimiliki oleh orang lain dengan segala macam resikonya.
Mereka bisa sebenarnya melakukan apa pun.
Mereka bisa mendapatkan revenue, pendapatan tanpa bayar pajak.
Atau mereka bisa menayangkan, mensiarkan, mempublikasi tanpa tanggung jawab terhadap kontennya.
Ini kan masalah.
Memang harus diakui kita ini negara tidak di spearheadnya.
Kita hanya jadi konsumen.
Dari tengah pertarungan teknologi dunia yang luar biasa.
Nah, itulah makanya kita juga harus punya pekerjaan rumah yang berat di kita.
Gimana digital digital talent kita ini melakukan inovasi. Gitu.
Apa ini sekarang investasi untuk digital talent kita supaya mereka bisa menjadi Mark Zuckerberg, bisa menjadi.
Yang satu kesempatannya.
Ruangnya juga diberi.
Termasuk juga pembiayaan.
Menurut saya ke depan ini bangsa ini harus punya.
Negara ini punya.
Paling nggak kita prosumen lah.
Produsen juga walaupun lebih banyak sebagai konsumen.
Kita melakukan ide-ide tentang banyak hal tentang di kemajuan digital ini.
Ini ruangan digital ini kan masih belum ada batas.
Karena kita sudah sangat-sangat kecanduan dengan teknologi yang mau tidak mau itu dibuat oleh orang lain.
Dimiliki oleh orang lain gitu. misalnya Begini.
E-commerce kita yang dalam negeri.
Kita terus jaga, kita lindungi.
Terus juga e-commerce sudah banyak loh buatan anak dalam negeri loh.
Tapi akses untuk UMKM terhadap online itu.
Tapi kan artinya udah ada kemauan.
Seperti Alobank kan punya anak negeri.
Tapi pinjolnya, nah ini.
Biar aja ini kan tumbuh dulu dong.
Nanti kan begitu maju, oh ada masalah nih.
Baru kan bisa ada adjustment.
Tapi yang pasti kemauan untuk memulai.
Kita punya dalam kemajuan digital ini.
Kita punya produk-produk made in Indonesia, hasil karya anak bangsa yang bisa kita munculkan.
Aplikasi, e-commerce, dan lain-lain yang juga memang buatan anak dalam negeri.
Tapi apa mimpi Pak Budi ini?
Kan kita juga sebagai orang yang memang mau tidak mau sangat sangat tergantung kepada gadget.
Tahun lagi Indonesia itu seperti apa?
Dengan hubungannya dengan hal-hal yang sifatnya.
Itu dari kecepatan ya.
Dan seharusnya lebih mudah lah.
Karena ini berkaitan dengan teknologi.
Tapi dari segi konten SDM dan keamanannya sehingga.
Soal kontennya, soal ininya kan terus.
Kita kan detail pendidik terus saja.
Literasi digital, pendidikan masyarakat.
Dan banyak kampus sudah membuat studi atau program studi tentang digital.
Gitu loh. Saya pikir kampus berperanan penting, pendidikan berperanan penting dalam hal ini.
Untuk juga mendorong munculnya peningkatan atau skill up dari digital digital talent kita.
Kalau menghadapi AI.
Karena AI ini nanti bisa menggantikan pekerjaan 10, mungkin 100 atau semua orang.
Apa yang perlu dipersiapkan?
Karena teknologi ini tidak akan menunggu.
Ya itu kan M to M.
AI itu kan sebenarnya kan mesin yang belajar.
Tapi mereka belajar dengan begitu cepat sehingga semakin bisa mendekati inteligensi manusia.
Ya, di dunia ini yang lagi tren ini sekarang data anak.
Sekarang pekerjaan data scientist itu sangat diburu di dunia.
Nah, kita harus menciptakan banyak data scientist.
Karena AI ini cikal bakalnya di data scientist ini.
Nah, data scientist ini kita perlu banyak.
Anak-anak muda kita belajar.
Ekosistem untuk melahirkan data scientist, programmer.
Sekolahnya kita perhatiin, pendidikan kita perhatiin.
Jadi karena arahnya ke dunia ke sana.
Data scientist ini.
Ini mungkin 10-20 tahun ke depan data scientist itu jadi penting.
Kan machine learning ini kan bisa berjalan, bisa penting, bisa menghasilkan sesuatu kalau datanya bagus.
Kalau datanya nggak bagus ya dia juga nggak bisa.
nah data kan masih manual kan anak anak
Tergantung apa yang dimasukkan.
Apa yang dimasukkan ke
Tapi mereka nanti justru bisa menciptakan konklusi sendiri.
Itu yang ditakutkan kan. Kalau kan.
Kalau mereka ternyata bisa melakukannya dengan cepat dan lebih.
Ini juga menjadi sesuatu tantangan dan ancaman.
Sama juga seperti Internet of Things.
Kan sekarang bukan Internet of Things.
Kalau menurut saya.
Udah everything nanti.
Smart home, semuanya serba di.
Ya, kita juga kalau mau kesehatan.
Mobil udah nggak perlu.
Ya, kesehatan kita bisa cek sendiri.
Dengan ukur sendiri.
Ya semuanya lah.
Semua bisa terinterkoneksi.
Kita bisa tinggal menggunakan suara.
Tapi terakhir mungkin yang paling penting itu security-nya.
Sekarang saja kan ada udah crime udah terjadi.
Nah, saya kan selalu sampaikan ke
Bagaimana menciptakan ekosistem yang bisa menangkal.
Saya selalu bercanda dengan pihak kepolisian.
Masa Direktorat Cybercrime masih bintang 1?
Karena kejahatan ke depannya udah mulai naik loh. Iya.
Saya bergurau begitu.
Karena kejahatan crime.
Cybercrime ini bukannya makin menyusut, makin canggih.
Sekarang lebih canggih kan?
Dan kalau semua terkoneksi lewat internet, mereka tinggal tekan tombol yang mematikan saja.
Nah, ini bagaimana? Apa yang kita siapkan?
Ini kan yang pasti keamanan tadi kan, security.
Ekonomi ini penting.
Makanya kan kita baru saja ada undang-undang perlindungan data pribadi.
Jadi data ini jangan sampai digunakan secara
Nah, PDP kita, perlindungan data pribadi atau public data protection kita ini jadi sebuah isu yang penting.
Kita harus punya firewall ya.
Jadi kita jangan yang pasti misalnya data center.
Jadi bisnis data center kita ini, potensi bisnis data center kita di Indonesia itu luar biasa besar.
Menurut data average itu satu orang itu perlu 20 watt.
Capacity untuk datanya.
Sedangkan kita 1 watt juga belum.
Jadi artinya prospek data bisnis data center di Indonesia luar biasa sekali.
Apalagi data center nanti tuntutannya apa? Green energy.
Indonesia potensi luar biasa green energy.
Tapi sekarang kalau ini kan hacker lah, mereka bisa menghack.
Jadi mungkin kita juga harus ciptakan hacker-hacker yang
Di data center itu pekerjaan yang gajinya paling gede itu.
Tapi hacker-hacker yang ini white hat.
Bukan security keamanan, tapi digital security.
Itu paling mahal gajinya.
Karena dia yang kontrol supaya data-data kita ini enggak Aman.
Di tempat kita juga begitu.
Setiap ada KTT apa, oh ada serangan ini malware apa, harus kita jaga.
Jadi apalagi kalau kita nanti semua e-government, semua terkoneksi, ada salah-salah sedikit ya.
Mungkin terakhir ini kan kita sekarang kalau dari TV ya kita sudah say goodbye ke analog.
Ya, dari analog ke Ke digital.
Nah, ini coba mungkin agak sekilas apa yang diharapkan dan juga ini frekuensi frekuensi ini kira-kira sudah ada.
Ya pasti ada penghematan frekuensi dong. Ya.
Dan apa frekuensi yang selama ini akan digunakan untuk apa?
Kan frekuensi 700.
Ini kan terjadi penghematan, mungkin kita mau lelang.
Beberapa operator seluler senang sekali.
Mau.
Tapi idealnya kita apakan frekuensi analog ini?
Digunakan untuk apa?
Untuk yang lain yang menumbuhkan ekosistem digital ini.
Bisa buat 5G misalnya.
Karena digabungin dengan 2,3 atau 2,5 bisa akan lebih mempercepat penyelenggaraan.
Tapi yang pasti gini loh.
Ini sangat membantu kita sekali untuk melakukan percepatan-percepatan.
Karena frekuensi ini kan milik negara dan digunakan untuk kepentingan masyarakat, untuk publik.
Jadi nanti kita ini lagi, terus terang membantu sekali.
Dengan TV digital ini kan menghemat frekuensi yang luar biasa.
Iya, dan juga dari segi investasi dan lain sebagainya bisa jauh lebih murah.
Pokoknya semua serba digital.
Satu tahun ini coba mungkin bisa aspirasi.
Kita akan mengharapkan tadi akhir tahun ini BTS yang Bakti 4G, BTS 4G Bakti Kominfo ini bisa kita selesaikan. Ya.
Di tahun ini yang 5.000 itu.
Terus kita akan mewujudkan yang namanya Pusat Data Nasional di Cikarang.
Ini pusat data nasional pertama kita.
bisa dalam satu tahun ini
Bisa, bisa. Itu kita kontrol terus tiap waktu, kita pantau terus perkembangannya.
Terus kita juga. Yang
Integrasi Palaparing dan juga pelayanan Satelit Satria 1 itu.
Akan mulai akhir tahun bisa.
Jadi saya juga satu lagi kita mau memberi insentif.
Kita sedang berdiskusi, lagi dicari waktunya yang pas.
Kita mau berdiskusi dengan operator seluler.
Akhirnya saya mendorong operator seluler ini udah saling supaya jangan empat, sekarang kan masih empat kan.
Saya mau bikin 3 aja supaya sehat.
Tapi harus kompetitif sehingga konsumen juga.
Kalau gini, kalau sekarang ini Bukan terlalu ramai, itu semua banting-bantingan harga, kualitas nggak nambah. terlalu ramai.
Saya mau semuanya.
Harus 100 ininya. Produsen dan apa, produser dan konsumen sama-sama happy.
Karena kalau mereka nggak ini, mereka nggak invest.
Pada dalam akhir satu tahun berapa kecepatan yang bisa digaranti? Nah, kita kan nggak, kita nggak ini.
Kita kan lagi terobosan.
Karena tuh kalau menurut kita harus double.
Paling nggak kalau 22 sekarang kita ke 50, ke 60.
Dan setiap kenaikan 10 Mbps katanya bisa meningkatkan GDP 10. 10%.
Pak Budi, menyenangkan pekerjaan ini, tantangan baru?
Bukan, karena ini masa depan.
Jadi Kementerian Kominfo ini kita nyebutnya sebagai kementerian masa depan.
Jadi kita ngurusin masa depan.
Ada yang kita tahu, ada yang nggak kita tahu.
Kan masa depan gitu, ada yang kita bisa prediksi.
Tapi ada juga sesuatu yang masa depan kan namanya masa depan. Iya.
Ada ajaib-ajaibnya, disrupsinya juga banyak. Yang tidak terduga. Iya.
Yang penting kita siap.
Yang penting kita siap.
Dan menyiapkan diri.
Menyiapkan diri. Jadi kementerian masa depan bukan masa lalu.
Jadi kalau kita ngomongnya masa depan terus, ya ada yang diprediksi.
Tapi juga sama seperti kita membayangkan pager dihantam sama SMS.
SMS die, dihajar sama BlackBerry. BlackBerry waktu itu.
BlackBerry die dihajar apa? WhatsApp.
Kita nggak tahu ke depan apa.
Paling kita mengantisipasi melihat trennya.
Masa depan tuh ada yang kita bisa prediksi.
Kita kalau sih ada juga yang penuh kejutan.
Yang penting kita siapkan secara teknologi, tapi secara manusianya juga harus.
Juga harus siap.
Baik, Pak Budi, terima kasih banyak atas waktunya.
Atas insight-nya. Kita banyak sekali belajar.
Dan semoga target-target khususnya dalam pemerataan dan juga konektivitas ini, Indonesia terkoneksi ini Bisa diwujudkan dalam waktu. Makin digital, makin maju.
Lebih cepat lebih baik.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih juga atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
Sekali lagi, saya Desi Anwar.